Kementerian Pertanian menggandeng santri dari perwakilan pondok pesantren seluruh Indonesia.
Dalam kegiatan Santri Tani Milenial di Tasikmalaya.
Guna meningkatkan minat bertani santri, kegiatan ini menjadi salah satu upaya.
Menjawab tantangan Indonesia sebagai darurat regenerasi petani.
Pertanian Indonesia kembali melakukan terobosan baru untuk meningkatkan produksi berbagai komoditas.
Di awal tahun 2019, Kementerian Pertanian bergerak meluncurkan gagasan Santri Tani Milenial.
Setidaknya ada 15.000 santri dari perwakilan pondok pesantren seluruh Indonesia.
Menjadi saksi sejarah perjalanan awal Santri Tani Milenial Jumat siang.
Dalam rangkaian kegiatan itu, Kementerian Pertanian memberikan bantuan langsung.
Benih unggul tanaman hortikultura, 102 ekor sapi, 500 ekor kambing, dan 10.000 ayam.
Serta bantuan 100 alat mesin pertanian, hand tractor, atau alsintan.
Ada energi baru untuk pangan Indonesia, ada santri milenial yang terlibat.
Seluruh Indonesia ada 4 juta.
Pertama adalah memenuhi gizi santri-santri kita agar dia menjadi pemuda yang cerdas.
Pemuda berakhlak tidak diragukan lagi.
Kemudian yang kedua mensejahterakan mereka.
Yang ketiga adalah mengajak mereka berwirausaha.
Sebelum peluncuran Santri Tani Milenial,
Amran meninjau kegiatan pertanian yang sudah berlangsung.
Sejak tahun 60-an di Pondok Pesantren Miftahul Huda, Tasikmalaya.
Pimpinan Pesantren Miftahul Huda, Asep Mausyul Afandi, memaparkan.
Tidak sulit memperkenalkan santrinya untuk mengenal dunia pertanian.
Bahkan, tak sedikit dari mereka mulai menggeluti agrobisnis.
Kalau buat santri kami, ya karena memang sudah sehari-hari.
Sudah kerjaan sehari-hari gitu.
Jadi ketika mereka diajak tani, ya welcome lah.
Ditambah dengan ini malah makan tambah-tambah motivasinya gitu.
Ya, makanya di sini ada yang tanam cabai, ada tanam apa namanya timun.
Biaya mereka sendiri.
Sehingga ketika mereka mungkin nanti ke daerah, ya sudah terbiasa gitu.
Sehingga nggak ada penekanan-penekanan yang secara apa namanya.
Ketat gitu, enggak.
Kolaborasi antara program Kementerian Pertanian dan santri.
Akan menjadi angin segar di perkembangan kondisi pertanian Indonesia.
Ke depan, Kementerian Pertanian akan terus bersinergi.
Dengan Kemenko Perekonomian, Kemendes, dan instansi lain.
Untuk mensukseskan pertumbuhan pertanian Indonesia yang lebih baik.
Vina Nabila, Indra Hadi, Tasikmalaya, Jawa Barat.